Saudara, seorang bocah tertabrak bus diduga saat ia meminta sang sopir membunyikan klakson telolet.
Peristiwa yang terjadi di Cilegon, Banten ini terekam kamera CCTV.
Video terpaksa kami samarkan karena mengandung unsur kengerian.
Seorang bocah tertabrak bus yang tengah berbelok untuk masuk ke terminal eksekutif Pelabuhan Penyeberangan Merak, Banten.
Peristiwa yang terjadi pada hari Minggu ini membuat gempar warga sekitar.
Diduga bocah bernama Randy yang berusia 5 tahun itu meminta agar sopir bus membunyikan klakson telolet.
Ia pun berlari mengejar bus bernomor polisi BG 7144 W itu.
Namun aksi Randy justru berakibat fatal hingga merenggut nyawanya.
Ya, minta bunyiin klakson, kita nggak bunyiin klakson, dia nabraklah ke dinding.
Jenazah Randy dievakuasi ke Rumah Sakit Krakatau Medika, Kota Cilegon untuk diotopsi. Kegiling mobil. Anak kecil, anaknya Juli kayaknya nih.
Sementara sang sopir kini harus menjalani pemeriksaan polisi untuk mengetahui penyebab peristiwa ini.
Suherdi, Kompas TV, Cilegon, Banten.